Tersangka kasus pembobolan BNI senilai 1,7 triliun rupiah Maria Pauline Lumowa terancam hukuman penjara seumur hidup.
Selain itu, kepolisian juga tengah menyelidiki dugaan tindak pidana pencucian uang yang dilakukan Maria Lumowa.
Setelah melalui proses pemeriksaan kesehatan, Maria Pauline Lumowa akan menjalani pemeriksaan perdana setelah kabur dari kasus 17 tahun silam.
Kabareskrim Komjen Pol Listyo Sigit Prabowo mengatakan akan turut memeriksa 11 orang saksi lain dan 15 orang yang sudah terlebih dahulu dipidana.
Selain itu, kepolisian juga akan melakukan tracking dan penyitaan aset bergerak dan tidak bergerak dari Maria Lumowa.
Adapun saat ini Maria Lumowa tengah menunggu pendampingan tim kuasa hukum dari Kedutaan Belanda.
Pasal 2 ayat 1 Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 tentang
Tipikor dengan ancaman pidana seumur hidup.
Dan pasal 3 ayat 1 Undang-Undang Nomor 25 Tahun 2003 tentang TPPU.
Di mana ini akan kita buat dalam laporan polisi tersendiri.
Kita tentunya harus melaksanakan pemeriksaan secara lebih mendalam terhadap saudara MPL.
Nanti dari situ baru bisa kita ketahui di mana yang bersangkutan punya aset atau pihak-pihak lain barangkali yang terkait yang saat ini masih belum sempat ditersangkakan.